Kita harus banyak bersabar.
Kita harus banyak berdoa.
Dede cantik jangan menyerah dulu.
Ini teh bukan suatu yang salah.
Kita nggak melanggar agama, kita nggak melanggar hukum.
Sebentar, sebentar, keberatan, sob, sob. Keberatan itu masa namanya cuma satu aja, Dadang.
Emang gak ada yang lain kandidatnya? Udah Kang Didin, daftar, daftar Kang Didin. Gak mau, Kang.
Kumaha, kenapa namanya cuma satu? Nggak resep atuh milihnya.
Kenapa takut? Takut kalah?
Saya nggak pilih siapa-siapa, saya golput aja.
Sobri, namanya cuma satu.
Karena ada satu nama calon.
Kang Dadang jadi ketua RT.
Terima kasih.
bukan di dunia langsung
Kita panasin ya.
Dasar si Dadang pelit.
Kita mana nih? Kok dia masuk sih?
Kalau milih itu yang ikhlas.
Sekarang kita punya RT gitu.
Tolong ditandatangani dulu.
Kamu udah punya RT baru.
Kok malah pulang?
Kang Dadang, saya permisi dulu.
Oh iya, terima kasih ya Sobri ya.
Salam buat Dedeh ya.
Papa juga sebel banget deh.
Peran utamanya itu, aduh.
Mau foto aja nggak boleh.
Boro-boro mah peran utamanya, Dep.
Figuran-figurannya juga sombong.
Lebih sombong daripada pemain-pemain utamanya.
Papa nggak mau lagi ya nonton Harta Warisan.
Iya, Pak, nggak usah ditonton.
Nonton yang lain aja.
Iya, ini emak.
Belum tahu, Idan.
Bapak teh lagi ke Bogor.
Sekalian ngecek ke ATM.
Saya pulang dulu ah.
Berapa, Cek? Satu?
5.000, Kang.
Ya. Makasih, Cek.
saya juga mau pulang
Jalan.
Mangga, mangga.
Kita pulang yuk.
15.000.
Kum, nggak usah kum ah.
Jadi enak nih ditraktirin.
Akang pulang dulu ya.
Ntar balik lagi.
Ikut, Kum, bareng.
Majuan atuh, Kum.
Majuan, majuan, majuan. Kum.
Kena besi ini.
Ayo jalan atuh, Kum.
Ini gimana jalannya kalau begini sih?
Saya duduk saja tidak bisa.
Perut kamu tahan, Doi, tarik napas.
Coba, coba perut kamu tahan deh.
Ini saya udah napas.
Sudah tarik nafas saya.
Emang begini perutnya.
Atuh ceng kum.
Saya jalan aja, kalian duluan aja.
Saya nemenin Aceng, Kum.

Kamu tuh setia kawan banget sih.
Saya kan CS kamu atuh, Ceng.
Aa Sobri yakin.
Suatu saat nanti kita pasti menikah.
Saya.
Kita harus banyak bersabar.
Kita harus banyak berdoa.
Dede cantik jangan menyerah dulu.
Ini teh bukan suatu yang salah.
Kita nggak melanggar agama.
Kita nggak melanggar hukum.
Dede cantik sayang.
Edward pulang duluan ya.
Loh, Edward mau ke mana?
Mau pulang, Om, udah sore.
Belajarnya sudah selesai.
Ya sudah, belajar saja dulu.
Kok tidak disuguhkan?
Kata Edward sama Claudia.
mereka bisa berdua
Ambil sendiri.
Belajar yang pinternya.
Bapak masuk dulu.
Febri dan Edward setiap hari bersama.
Saya tidak mau kehilangan Febri lagi.
Mereka tidak pacaran.
Febri belum mengerti.
Edward anak baik.
Edward anak baik.
Mereka tidak pacaran.
Teh Idan telepon.
Dia menanyakan uang yang buat dia.
Transferan sudah masuk.
Tapi uang buat Idan tidak ada.